Sayang, ini perfect sekali.
Kamu tuh kayak pengantin paling cantik sedunia, Jess.
Ih, bisa aja deh.
Enggak, emang kenyataan.
Papa tunggu di sini ya.
Tunggu, jangan ke mana-mana.
Kamu mau ke mana sih?
terus cocok gak sama cincinnya
sampai jumpa ya
Mbak Jessica nya udah selesai.
Makasih. Pak.
terima kasih pak
Sayang, ini perfect sekali.
Kamu tuh kayak pengantin paling cantik sedunia, Jess.
Enggak, emang kenyataannya begitu kok Papa ngelihatnya seperti ini.
Cocok ya, Pak?
Jess, Papa kasih tahu ya, itu orang akan merasa beruntung banget nikah sama kamu.
Makanya awas aja kalau sampai itu orang berani macam-macam sama kamu.
Papa sayang, Papa jangan galak-galak. Ntar kalau Papa galak-galak, adinya takut.
Jangan.
Jangan ya, Pak. I love you, Pak.
Iya, asal dia benar.
Bolehkah saya meminta dansa dengan Tuan Putri sebelum Tuan Putri direbut sama laki-laki lain?
Oh, masih inget.
dari kecil papa selalu ajakin aku dansa
Kalau begitu, Tuan Putri, bolehkah saya meminta berdansa dengan Tuan Putri?
Aku mau minta izin untuk bawa Rena keluar.
Mungkin ke kafe atau jalan-jalan.
Soalnya dari tadi Rena tuh rewel.
Dia bosen di rumah.
Pa, boleh ya, Po?
Aku bosen, Pa.
Kasian juga Rena ya.
Gue harus bikin Rena senang dan betah di.
Tapi waktu itu Dennis bilang semuanya aman.
Dia nggak menemukan apa-apa soal Jessica.
Masih ada nggak ya nomornya?
Saya mesti cari Dennis ke mana ya?
Bu Rosa ganti nomor lagi ya, Bu?
Pak Sanusi bisa keep my number.
Tapi tolong, hanya Pak Sanusi saja yang boleh tahu nomor saya.
Jangan di-share ke siapa-siapa.
Baik, Bu, baik, siap, siap.
Apa kabar Pak Sanusi?
Alhamdulillah, kabar saya sehat-sehat aja, Bu.
Ini kebetulan saya lagi di rumah anak saya di Jogja.
Gini, Pak Sanusi.
Alasan saya menelpon karena saya mau minta bantuan Pak Sanusi.
Pak Sanusi bisa ke Jakarta?
Oh, baik baik, siap Bu, siap.
Saya bisa ke Jakarta.
Tapi kalau boleh tahu, ada apa Ibu Rosa menyuruh saya ke Jakarta?
Sebenarnya saya meminta bantuan Pak Sanusi untuk mencari seseorang.
Bu Rosa ada fotonya?
Tapi saya ada nomornya, cuma nomornya juga nggak aktif.
Gimana ya? Gini aja deh.
Kalau Pak Sanusi sudah di Jakarta, please let me know.
Jadi nanti saya bisa jelaskan secara lebih mendetail ciri-cirinya.
Oke Bu, baik Bu, baik, siap, siap.
Yaudah kalau begitu, terima kasih banyak, Pak Sanusi.
Semoga segera ada titik terang.
Supaya semua teror ini segera berakhir.
Pak Randy, Pak Aldebarannya baru aja pulang, Pak.
Oh, udah pulang ya?
Yaudah, makasih ya.
Sama-sama. Kalau gitu saya permisi ya, Pak.
Kok Pak Al gak ada kabar ya?
Apa ada masalah di rumahnya?
Mungkin aja saya bisa bantu.
Mas Yudi, tolong tungguin saya dulu ya, saya cuma sebentar kok.
Oke, baik, Mbak.
Semoga gak ketemu sama Mas Randy.
Semoga gak ketemu.
Duh, pengen ke toilet.

Tanya toilet di sebelah mana ya?
Mbak lurus aja, toiletnya ada di lorong sebelah sana ya.
Oh ya, makasih, Mbak.
iya aku bisa ada di seluruh tempat ternyata pasti gordon

eh kejadian yang sama aja
Alhamdulillah, Pak Bos datang juga akhirnya.
Saya sakit perut dari tadi.
Terus urusan sama saya apa?
Sesuai peraturan, saya kan nggak boleh masuk ke dalam rumah.
Jadi dari tadi saya nahan sakit perutnya.
Itu kan ada toilet di pos.
Toiletnya sedang mampet, Pak Bos.
Jadi nggak bisa dipakai.